Sejak pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB transisi 5 Juni lalu,
Kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta cenderung fluktuatif.
Berdasarkan website corona.gojakarta.go.id.
Selama 2 pekan pelaksanaan PSBB transisi,
Kasus positif bertambah 1.685 orang.
Penambahan terbanyak terjadi pada 9 Juni.
Sebanyak 239 kasus, diikuti 18 Juni sebanyak 176 kasus.
Pada 18 Juni juga penambahan kasus positif COVID-19 di Indonesia mencapai rekornya.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Ahmad Yuryanto menyatakan.
Penambahan lebih dari 1.000 kasus karena tracing yang agresif.
Hari ini telah 20.650 spesimen.
Yang kita periksa.

Sehingga total yang kita pereksa sampai dengan hari ini.
Akumulasinya adalah 580.522 spesimen.
Khusus di DKI Jakarta, Gubernur Anies Baswedan memberlakukan PSBB transisi.
Lantaran sebagian besar wilayah di Jakarta sudah berstatus zona hijau dan kuning.
Meskipun begitu, Anies Baswedan menegaskan.
Jakarta belum benar-benar aman dari pandemi COVID-19.
Sebab potensi penularan masih terbuka jika warga DKI Jakarta tak taat protokol kesehatan.
Dan masa transisi itu akan bisa memasuki fase sehat, aman, produktif.
Jika indikator-indikator kesehatan masyarakat, indikator epidemiologi.
Adanya kegiatan ekonomi, sosial, budaya.
Tidak berdampak negatif kepada keselamatan warga.
Meski menerapkan PSBB transisi,
Tak berlaku bagi 66 RW yang masih berstatus zona merah penyebaran COVID-19.
Karena angka kejadian masih tinggi.
Anies menyatakan PSBB transisi akan dievaluasi pada akhir Juni nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.